Warga di Jalan Masjid Al-Islah Susukan Ciracas, Jakarta Timur.
Dikejutkan oleh penemuan jasad bayi laki-laki berusia 1 tahun.
Di dalam salah satu kontrakan milik warga.
Jasad bayi malang ini ditemukan di bagian ruang tamu dengan tertutup kain.
Jasad pertama kali ditemukan oleh pemilik kontrakan.
Yang curiga usai mencium bau tak sedap dari dalam kontrakan pada Jumat sore.
Diduga bayi malang ini telah meninggal dunia lebih dari 3 hari.
Ketua RT dan pemilik kontrakan mengatakan bahwa korban tinggal bersama kedua orang tua.
Keluarga ini baru menempati kontrakan tersebut dalam waktu 2 bulan terakhir.
Kedua orang tuanya meninggalkan korban dalam keadaan tak bernyawa.
Lantaran diduga tidak ingin mengurusnya.
Ayah korban pun terekam kamera pengawas saat berjalan meninggalkan kontrakan.
Nah, saya tidak tahu selanjutnya kayak apa, karena begitu kejadian.
Yang keluar itu hanya suaminya.
Mungkin istrinya sudah duluan keluar, kita nggak tahu.
Hingga Senin sore, pengurus lingkungan tidak mengetahui kondisi tubuh korban.
Lantaran tidak berani membuka kain penutup dan langsung melaporkan ke petugas kepolisian.
Sementara kasus penemuan jasad bayi ini tengah dalam penanganan petugas kepolisian sektor Ciracas.
Tapi sekolah.
Seorang nenek asal Ardirejo ini mendatangi kantor Polsek Panji Situbondo.
Membawa sang cucu Senin siang.
Ia mengadukan cucunya yang masih duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar ini.
Dianiaya ibu kandung hingga luka-luka.
Ia pun meminta perlindungan kepada petugas agar cucunya bisa dipindahkan ke sekolah yang lebih dekat.
Sang anak sudah berkali-kali meminta ibunya untuk pindah sekolah karena jaraknya jauh dari rumah.
Namun ibunya yang menikah lagi justru sering bertindak kasar dan melarang pindah sekolah.
Kini ia memilih tinggal bersama neneknya.
Waktu bilang sama saya, "Mama, saya mau pindah, Mama sekolah." "Ya Mama besok pergi," kata saya. Diapain saya tak tahu, saya terus nyuci. Adiknya takut nggak sama mamanya sekarang? Takut tak ke depan sekali. Takut.
Setelah mendapat laporan peristiwa tersebut,
Pihak kepolisian membantu korban pindah sekolah yang lebih dekat dari rumahnya.
Nenek korban berharap pelaporannya ke unit PPA Polres Situbondo.
Membuat sang ibu kandung jera.
Tim Liputan CNN Indonesia.